Petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, dan polisi Selasa siang.
Menyisir perkampungan Petemon, Gang 3 dan Gang 4 Surabaya.
Yang biasa menggelar ajang judi merpati.
Penertiban digelar untuk membongkar pagupon.
Atau kandang merpati yang biasa dijadikan sarana judi balap merpati.
Video dari mana? Itu Pak. Mana? Itu ada Bu Indah yang
Salah satu warga sempat menghalangi petugas agar pagupon tidak dibongkar.
Dan akan melakukan pembongkaran sendiri dengan alasan pagupon dalam proses penjualan.
Namun, petugas tetap melakukan pembongkaran.
Karena sebelumnya sudah memberi 3 kali peringatan dan diabaikan.
Sesuai rencana lebih dari 5.
Tapi untuk saat ini sudah kita turunkan 3 bebupon yang ada di pertemuan Gang 4 dan Gang 3.
Penertiban ini dilakukan lantaran adanya laporan warga.
Yang merasa resah dengan meraknya praktek judi merpati di kawasan tersebut.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.